Banjir masih menggenangi wilayah Jalan Daan Mogot, Jakarta Barat hingga Kamis sore.
Sejumlah akses jalan terputus dan menyebabkan antrian kendaraan.
Sejumlah warga terpaksa berjalan kaki dan menuntun kendaraan mereka untuk menuju Terminal Kalideres atau menuju Kota Tangerang.
Warga bahkan menyewa jasa angkutan gerobak agar mereka dan kendaraannya dapat melintasi banjir.
Ketinggian debit air di wilayah ini mencapai 30 hingga 80 cm dari halte Indosiar menuju ke flyover Pesing.